Cuma di sini nih, main game nggak pakai ribet. Download Vision Plus. Ah! Waskolo. Kanjeng Ratu. Lengan Wolu berhasil mereka lumpuhkan. Kita tidak mungkin menang.
Bagaimana dengan Prabu Jaka dan juga iblis itu, Kanjeng Ratu?
Persetan dengan mereka, Waskolo.
Kamu ingin mati demi mereka, Waskolo.
Aku tidak mau berkorban demi mereka.
Sekarang kita tinggalkan tempat ini, Waskolo.
Baik, Kanjeng Ratu.
2 perak, Bu.
Goro.
Apa sebenarnya yang telah terjadi?
Apa yang kamu lakukan?
Apa yang kamu lakukan terhadap Ki Lengen Wolu?
Lepaskan! Keluarkan!
Tidak usah khawatir, Kang Mas Giripati.
Yang barusan terjadi adalah segel buaya emas.
Kang Mas Lengenwulu akan baik-baik saja.
Lebih baik sekarang Kang Mas membawa dia ke tempat yang lebih aman.
Sebelum Yunda Geneng mengambilnya lagi.
Selamat pagi, Cahayu.
Ada perlu apakah Cahayu datang ke ketemenggungan ini?
Saya ingin mengikuti sayembara.
Sudah membawa contoh hasil karya?
Kalau begitu baiklah, Cahyu sudah boleh kembali.
Apa boleh saya menunggu di sini?
Iya, saya akan menunggu hasil sayembaranya di sini.
Maaf, tapi saya belum tahu apakah Raden sudah tertarik atau belum.
Tidak apa-apa, saya akan menunggu.
Kalau begitu baiklah, tunggu sebentar.
Iya, dialah orang yang terpilih.
Dia boleh mengerjakan kapan pun dia siap.
Mohon maaf Kanjeng, tapi ini barulah calon pemahat yang pertama.
Apa tidak sebaiknya Raden menunggu yang lain?
Sudah tidak perlu.
Raden telah memutuskan Cahayu terpilih.
Ya benar, dan Cahayu sudah boleh memulai pekerjaan pemahatan.
Pintu menuju Nirwana, kapan pun Cahayu siap.
Senangnya, tapi bukan saya yang memahatnya.
Nanti saya akan membawa orangnya ke sini.
Apakah itu batu yang akan dipahat?
Kalau gitu saya pamit dulu.
Kau tidak bisa.
Persetan dengan mereka, Waskolo.
Kamu ingin mati demi mereka, Waskolo.
Aku tidak mau berkorban demi mereka.
Sekarang kita tinggalkan tempat ini, Waskolo.
Dua perak, Bu.
Kamu sudah pulang?
Mas, terima kasih ya sudah meminjamkan alat karyanya.
Tapi itu sebenarnya untuk apa?
Nanti Mas juga akan tahu.
Oh iya Mas, kita kan sepasang kekasih.
Bagaimana kalau hari ini kita pergi berkencan?
Ke Katumenggungan Bagawan.
nanti kita pulang dulu ya
Kenapa kita harus pergi ke sana, Anandya?
Lagi pula, tidak bisa sembarangan orang masuk ke Katumenggungan, kan?
Mau dong, Mas.
Terima kasih, Mas.
Aku
Mana Gendeng? Di mana dia?
Aku juga tidak tahu dia ada di mana.
Terus di mana manusia dan iblis itu?
Maaf, tidak memberitahu Prabu Giripati sebelumnya.
Manusia dan iblis itu sudah masuk dalam keraton.
Sementara Cundemanik dan Kanjeng Ratu sedang mengejarnya.
Kenapa kamu tidak bilang Tapak Musti?